Pertarungan pemilihan kepala daerah kembali digelar.
Ikuti laporan langsung lebih dari 20 titik di Indonesia.
Seputar perkembangan terkini pemilihan serentak 2020 di tengah pandemi.
Serta simak hitung cepat hasil pemilihan suara.
Bekerja sama dengan lembaga survei yang kredibel.
Jangan lewatkan spesial program Election 2024.
Rabu 9 Desember jam 8.30 pagi, live di CNN Indonesia.